Ya, massa yang tergabung dalam aksi 212 akan mengadakan reuni akbar besok di Silang Monas, Jakarta.
Namun acara reuni tersebut menuai beragam opini yang melahirkan pertanyaan.
Apakah aksi reuni tersebut gerakan moral keumatan?
Atau ada unsur atau gerakan politik untuk Pilpres 2019?
Pertanyaan ini akan langsung dijawab nanti oleh sejumlah narasumber saya yang sudah hadir malam hari ini.
Di sebelah kiri saya sudah ada Bang Egy Sujana, Dewan Pengawas 2.
Bang Egy, selamat malam.
Dewan Penasehat, oke, Dewan Penasehat 212.
Selamat malam, Bang Egy.
Alhamdulillah. Dan di tengah sudah ada Bang Rasman Arief Nasution, anggota TKN Jokowi Maruf.
Bang Rasman, apa kabar? Selamat malam.
Alhamdulillah, dan di ujung sudah ada Mas Panggi Syarwi Chaniago, analis politik dari UIN Jakarta.
mas pangis selamat malam
Malam, saya luruskan Voxpol Center.
Untuk menjelaskan, meluruskan apa yang kemudian saat ini berkembang ya mengenai acara besok.
Ada yang mengatakan ini ada sebuah gerakan politik.
Ada unsur unsur politik di dalamnya.
Sebenarnya untuk reuni besok Bang Egy, ini untuk apa dan tujuannya apa?
Dalam ajaran Islam kita punya komitmen.
Rob itu maknanya ada tiga hal penting.
Rob sebagai pencipta Allah ini.
Rob Allah ini sebagai pendidik.
Rob Allah sebagai pemelihara dalam totalitas kehidupan berbangsa, bernegara, the universe.
Totalitas tak terbatas ini.
Jadi dikaitkan dengan satu dimensi kita lagi hidup sekarang.
Ada kaitan dengan politik, ekonomi, budaya, dan semuanya.
Ya tidak bisa terhindari, memang harus begitu hidupnya kita ini.
Masa memisahkan agama dengan politik?
Itu ajaran komunis.
Islam nggak begitu.
Islam itu in building, ya, dia menyatu dalam konteks kegiatan dengan sumpah sebagai seorang muslim tadi.
Lebih jauh lagi kaitannya dengan kenegaraan, kita mesti sadar negara ini dasarnya Tuhan.
Kalau bicara Tuhan pasti bicara agama.
Kalau bicara negara pasti bicara politik.
Kok kita nggak boleh bicara politik?
Sementara yang ngomong ini jangan dikaitkan politik.
Itu dia sudah berpolitik.
Kok dia boleh berpolitik, kita nggak boleh?
Ini logika kesetaraan, keadilan itu dan tidak fair di dalam konteks kita berbangsa.
Mereka boleh berpolitik, melarang-larang kita.
Sekarang kita mau begini dalam arti ibadah, dibilang berpolitik.
Jadi artinya Bang Egy juga tidak menampik bahwa besok memang ada unsur politik di dalamnya.
Bukankah kemudian ini di apa namanya, banyak juga yang menolak bahwa dikatakan masuk gerakan politik, Bang Egy?
Kalau kita mau jujur berislam, bernegara.
Emang Anda pikir dulu kita merdeka nggak ada urusan sama agama?
Teriakan Allahu Akbar apa artinya?
Allahu Akbar, merdeka atau mati.
Nggak ada teriakan lain.
Nggak ada yang bisa mengalahkan bambu runcing waktu itu karena ada desakan daya tauhid yang luar biasa.
Kita lihat dong sejarah.
Nggak boleh kita lupa pada sejarah.
Oleh karena itu, kalau sekarang kita sedang berbangsa bernegara ini dikaitkan dengan ada tuduhan politik.
Itu satu prasangka buruk saja.
Karena Islam itu in building.
Berpolitik, berekonomi, berbudaya, berbangsa, dan bernegara lagi.
Oke, menjawab bahwa besok ada kepentingan untuk Pilpres 2019 kepada salah satu kandidat, bagaimana?
Emangnya kita dilarang berserikat, berkumpul, menyatakan pendapat?
Kan ada pasal 28 dari mulai huruf A sampai E.
Itu sangat jelas muatannya Undang-Undang Dasar.
Nggak boleh kita bertentangan dengan undang-undang dasar.
Nah, jadi kalau misalnya ya, kalau kita yang saya mengerti nih ya.
Sebagai sarjana hukum juga dalam pengertian berkampanye.
Kalau paslon datang, misalnya Prabowo Sandinya memberikan visi misi.
Mengisyaratkan dengan tanda-tanda tubuhnya.
Pakai begini dan lain sebagainya.
Dan melakukan pencitraan diri.
Saya nomor 3 ya dari PAN ya urutannya gitu.
Itu baru kampanye. Itu baru kampanye.
Tapi kalau jamaahnya bilang.
Ganti presiden, hidup Prabowo.
berarti nggak bisa dihindarkan itu
Enggak, bukan nggak bisa dihindarkan.
Itu tidak pelarangan.
Baik, saya ingin ke Bang Rasman.
Menanggapi untuk acara reuni 212 besok.
Menurut Bang Rasman seperti apa?
Baik, terima kasih.
Pertama hormat saya.
Kepada senior saya.
Sekaligus guru saya kan.
Tapi bukan berarti tidak bisa berbeda.
Nah, ini berarti konsepnya tahu diri.
Pertama, ini berangkat dari embrio awal.
Bahwa munculnya gerakan 212.
Dimulai dari 412.
Itu karena adanya pernyataan dari Ahok.
Ahok itu patut diduga pada waktu itu.
Sebelum menjadi terdakwa.
Telah melakukan penistaan agama.
Berangkat dari pernyataan-pernyataan itu.
Saya tahu betul Bang Egy ini orangnya.
Kalau bidang agama konsisten.
Maka kita melakukan satu gerakan gerakan moral.
Gerakan-gerakan moral itu adalah bagaimana supaya.
Ahok yang mulutnya.
Dalam tanda kutip kasar itu.
Memancing simpati umat Islam.
Ketauhidan umat Islam.
Sehingga akhirnya muncullah gerakan 212.
Itulah embrio awalnya kan?
Nah, dari situ.
Pernyataan itu jugalah yang membuat Majelis Ulama.
Kan majelis ulama itu kan lembaga formal.
Dia di situ adalah mewakili ormas-ormas Islam.
Berkumpul para ulama.
Ulama itu pewaris para nabi.
Kalau menurut saya.
Bang Egy kalau di luar sebagai seorang politisi dan lawyer.
Termasuk juga ulama.
Tapi pemahaman agamanya barangkali yang perlu diperdalam oleh Bang Egy.
Karena dalam seorang orang yang mengerti sebagai ulama itu.
Dia harus mengerti juga tentang hukum-hukum.
Ketauhidan dan lain-lain syar'i.
Nah, karena itu maka.
Berangkat dari pernyataan tadi.
Muncullah gerakan besar.
Yang pada akhirnya.
Membuat Ahok memang masuk penjara.
Dan setelah itu.
Ada kekhawatiran yang besar dari umat.
Bahwa akan ada upaya untuk memenangkan Ahok ini.
Pada Pilkada DKI Jakarta.
Dan memang pada waktu itu.
Secara kasat mata kita lihat.
Ada perbedaan yang mendasar sekali.
Kepolisian melakukan gelar perkara terbuka terbatas.
Dan menetapkan Ahok sebagai tersangka.
Sudah tersangka, sudah Setelah dikawal pada waktu proses tersangka itu.

Ahok akhirnya mendekam di penjara.
Nah, pertanyaan seriusnya adalah.
Bagaimana mungkin muncul?
Animo masyarakat Islam yang kuat dari seluruh daerah-daerah seluruh Indonesia.
Dengan 7,5 juta atau 6,4 juta kata Google gitu ya.
Kalau bukan karena.
Yang dikeluarkan oleh Pak Ma'ruf Amin sebagai.
Dia sebagai imam ulama.
Nah, karena itu maka.
Dari fatwa inilah yang ditandatangani oleh Pak Zulkarnain juga.
Dari fatwa inilah muncul gerakan itu.
Sehingga akhirnya Ahok masuk penjara.
Nah, sekarang pertanyaan berikutnya adalah.
Apa yang mendasari?
Untuk dilakukan gerakan 212 ini.
Katakanlah alumni melarang berserikat berkumpul atau tidak.
Menurut Bang Egy tadi.
Itu tidak ada masalah.
Tetapi tadi begini, Bang.
Nah, jadi mungkin kalau.
Kalau Bang Egy kan saya tahu, ini guru saya, dia ekstrim.
Nah ya, ekstrim tapi slow gitu.
Jadi kalau bicara bicara bahasa batin.
Tadi waktu dialog kami.
Di polemik salah satu acara.
Itu Pak Martak sudah bersumpah, Bang.
Kami banyak ada rekamannya kan.
Bersumpah saya tanya.
Saya tanya, Bapak bersumpah? Iya.
Dia bersumpah bahwa tidak ada sedikit pun muatan politis.
Di reuni 212 besok.
Nah, bagaimana dengan pernyataan Bang Egy tadi?
Nah, bagi Bang Egy.
Kalau besok Pak Martak itu mengatakan tidak ada politik.
Kalau menurut Bang Egy ada politik, dia kan lawan Marta.
Saya tahu karakternya.
Makanya saya nggak mau berbeda pendapat dengan Bang Egy.
Pak Martak harus klarifikasi itu.
Bahwa akan ada.
Kalau besok, tadi sampai ada pernyataan di sana.
Kalau besok misalnya ada orang yang mengatakan.
Tinggalkan penista agama.
Jangan pilih orang yang mengkriminalisasi ulama.
Itu tidak akan bisa dibendung.
Kan begitu yang menurut bahasa Bang Egy.
Tapi tadi di sana mereka sudah menggaransi itu.
Bahwa itu tidak akan terjadi, Bang.
Saya katakan tidak mudah untuk menjaga itu.
Saya yakin itu akan terjadi besok.
Nah, artinya bahwa.
Makanya saya lebih percaya kepada orang-orang yang begini.
Kalau dia memang berbicara antara hati.
Dengan perbuatan saya, Bang Egy percaya saya.
Tapi kalau yang lain yang saya amati.
Saya harus jujur mengatakan itu.
Karena kita ini harus.
Imamun adilun.
Imam saya harus adil.
Dia ini adil memperlakukan saya sebagai adiknya.
Tapi saya harus adil juga dalam berilmu.
Dan menyampaikan pendapat saya.
Oleh karena itu maka besok itu tidak ada yang urgent sebenarnya yang mau.
tidak ada yang urgen menurut bang egy
Tidak ada. Yang ada adalah.
Satu bungkusan politik yang halus diramu.
Dan kemudian akan keluar bahasa-bahasa yang apik, cantik, dan menarik.
Untuk mendukung salah satu paslon.
Tapi aromanya adalah aroma yang disebut dengan reuni.
Apakah reuni sebuah kewajiban untuk dilakukan?
Apa sampai begini?
Sampai nanti kita akan memperlihatkan sampai 5 tahun ke depan.
Tapi karena ini tahun politik.
Maka sulitlah menurut saya besok mereka melepaskan diri dari kaitan politik.
Yang menurut para pihak itu ya akan menjadi masalah.
Jadi apa yang tadi disampaikan oleh Pak Yusuf Martak.
Misalnya tidak ada gerakan politik dan sebagainya.
Ini Menjadi satu pertanyaan mendasar dong ya untuk itu. Dia bersumpah loh.
Kalau misalnya Bang Rasman dan juga Bang Egy katakan bahwa besok.
Tidak bisa dihindari ada gerakan politik.
Nanti dijawab oleh Mas Pangi.
Kita harus jeda terlebih dahulu, Bapak sekalian.
Prime News akan segera kembali sesaat lagi.
Anda kembali di Prime News, kita masih mengulas untuk aksi reuni 212 besok.
Apakah kemudian ini murni ada gerakan moral keumatan?
atau kemudian ada unsur unsur politik
Tadi kita sudah bahas sedikit di antaranya.
Kita coba dengarkan kembali tadi apa yang
Disinggung oleh Bang Rasman ya.
Mengenai pernyataan dari Ketua GNPF Ulama Yusuf Martak.
Yang menjamin bahwa besok tidak ada muatan politis untuk acara reuni?
kita dengarkan berikut ini
Demi Allah, wallahi saya bersedia tidak punya agenda politik.
Sama sekali di dalam pengadaan acara ini.
Adanya keterkaitan dengan paslon-paslon tertentu.
Secara individu memang sama-sama yang ada di sini pun.
Semua juga sudah punya posisi pilihan masing-masing.
Tapi tolong dibedakan antara alumni 212.
Dengan organisasi Persaudaraan 212. Alumni.
Reuni 212 ini adalah acara untuk temu kangen.
Yaitu pada para alumni 212.
Nah, jadi itulah yang perlu dibedakan.
Penyelenggaranya Persaudaraan 212 gabungan GNPF, FPI, dan ormas-ormas yang lain.
Baik, sebelum ke Bang Egy, untuk konfirmasi lagi nanti.
Saya ingin ke Mas Panggi terlebih dahulu.
Memotret ini bagaimana dari pandangan Mas Pangi untuk aksi reuni besok ini?
Ya, jadi ada tiga hal yang ingin saya sampaikan soal in zoom ya.
Kasus skema kalau mapping isu besok reuni 212.
Soal pertama dari perspektif gerakan sosial.

kemudian pilihan yang dibawa
Kemudian isu yang
kemudian isu yang dibawa
Kemudian soal momentum.
Yang kedua adalah soal yang kita lihat dari sikap pemerintah.
Yang ketiga bisa melihat bagaimana ini mau di ujungnya seperti apa nanti.
Apakah ini indah atau rusak gitu.
Nah, yang pertama tadi dari perspektif teori gerakan sosial. Ya.
Kalau untuk melihat reuni 212.
Itu tentu kita melihat yang pertama adalah soal momentum politik.
Tidak bisa kita pungkiri.
Walaupun ini sangat panjang ritme waktunya.
Karena panjang, Mas Reinhardt.
Panjang ini adalah kan 4 bulan lagi.
Jadi masyarakat kita ini kan pelupa.
Dan 4 bulan ini waktu yang sangat lama.
Jadi momentumnya kalau sekalian ya Hamin satu.
Reuni ini mestinya.
Jadi nendangnya sekalian, plafonnya pecah sekalian.
Isu ini akan menguntungkan salah satu calon.
Itu saya lihat dari soal momentum politik.
Nah, soal aktor adalah.
Kalau kita lihat dari penyelenggara misalnya, Roni.
Memang tidak bisa dipungkiri banyak dari kelompok kelompok yang secara tidak langsung.
Afiliasinya Pak Prabowo.
Karena memang yang mendukung reuni 212 itu adalah yang dulu memang rata-rata bukan pendukung Pak Jokowi.
Dan bukan juga pendukung Pak Ahok.
Dan bagaimana mungkin secara logika akal sehat kita.
Pengurusnya adalah dari afilasinya Pak Jokowi gitu.
Jadi memang dari kepengurusan.
Kalau kita lihat penyelenggara memang.
sudah terlihat kemana
sudah terlihat kemana condongnya ya
Rata-rata memang yang afiliasinya.
Kemudian ulama-ulama yang keras waktu itu untuk mengawal fatwa itu.
Nah, yang ketiga adalah soal yang selain aktor aktor setelah aktor tadi adalah isu yang akan dibawa.
Nah, soal isu ini kan sangat penting ya.
Sentimen isu yang akan dimainkan.
Nah, saya pikir isu yang akan dijelaskan kan selama ini seperti apa yang disampaikan oleh Bang Egy selama ini.
Sampai ada bahasa Habib Rizieq Shihab tidak akan selamat hidupnya kalau rezim nggak ganti gitu.
Artinya dia nggak bisa pulang, dia terlantar di
Sentimen isu gitu.
Isu ya.
Ulama-ulama lain sampai sekarang banyak yang dijadikan hukum sebagai alat pemukul misalnya.
Tapi itu menjadi reason mereka untuk menjelaskan bahwa ini rezim dianggap terkesan tidak berpihak kepada umat.
Ulama dan macam-macam.
Kemudian isu apa lagi yang akan dibawa selain memang dulu adalah sangat solidaritinya kuat.
Cermat sedikit.
Isu atau fakta?
Sebenarnya kalau bicara fakta memang perjuangannya jelas waktu itu.
Nah, kalau sekarang adalah kan adalah solidarity, persaudaraan.
Kata Bang Egy kan giroh yang akan dibawa ke sana.
Ini yang akan dibawa ke sana semangat itu.
Nah, kalau kemudian ada isu soal bagaimana.
Ini menjelaskan bahwa tidak ada pilihan, rezim harus berganti.
Untuk menyelamatkan semua dianggap yang terkesan tadi dan sebagainya.
Nah, itu kan kemudian yang kita, ini poin yang sangat penting sebetulnya.
Soal sikap pemerintah seperti apa.
Nah, saya melihat logikanya sederhana.
Sikap pemerintah selama ini kita apresiasi saja.
Pertama, izin sudah diberikan.
Kalau nggak diberikan gimana kan?
Yang kedua adalah pemerintah sudah menyiapkan tempat.
Yang ketiga adalah polisi sudah siap mengamankan ini.
Kecuali nanti ada pengembosan atau ada nanti kita kan.
Kalau sikap pemerintah hari ini adalah betul betul mendukung ini.
Kita kan inginnya bagaimana besok itu mereka selamat sampai ke rumah.
Nah, sekarang kan ada parade alutsista gitu yang agak lebay.
Saya juga agak, ini kan terlalu berlebihan menurut saya.
Tapi apakah memang sebetul begitu takutnya, paniknya pemerintah gitu?
Atau memang tugas pemerintah adalah menjaga wajah demokrasi Indonesia.
Bagaimana peristiwa monumental ini terjaga.
Bahwa Islam itu adalah solid.
Efeknya kan begitu. Solidaritas Islam, persaudaraan Islam.
Islam yang rahmatil alamin dan besok tidak ada rumput pun dijaga gitu.
Tapi kalau besok chaos, ada konflik, ada yang kemudian polisi tidak bisa menjamin itu terjadi.
Nah, ini yang kemudian merusak citra Islam.
Nah, saya pikir soal soal yang ini.
Sikap pemerintah sudah termasuk aksi tandingan.
Yang akhirnya dibatalkan.
Ini kan sikap keberpihakan pemerintah bahwa.
Oh, sangat berbahaya kalau ada aksi tandingan.
Itu chaos itu tidak bisa dihindari.
Dan ini bakal merusak citra Islam gitu.
Jadi sikap pemerintah menurut saya sudah sangat baik ya.
Nah, yang menarik adalah pertanyaannya adalah.
Apakah Pak Jokowi, ini yang kita tunggu tunggu, akan datang.
Apakah Pak Prabowo datang atau tidak?
Itu yang sikap yang kita tunggu tunggu hari ini.
Sebelum kita tahu bahwa nanti apakah Pak Jokowi atau Pak Prabowo akan datang.
Tapi saya melihat Pak Jokowi, saya tidak yakin bakal datang. Gitu.
Pertama adalah alasan saya.
Beliau mengatakan kalau Pak Prabowo nggak datang, beliau juga pasti nggak datang.
Tapi kalau Pak Prabowo datang.
Maka sentimennya terkesan gerakan ini adalah.
Skema mappingnya rekayasa dari desain Pak Prabowo gitu.
Jadi lebih banyak mudaratnya Pak Jokowi datang.
Kalau Pak Prabowo nggak datang.
Tapi kalau sama-sama datang merangkul di sana. Akan lebih baik.
Itu akan membuat wajah pilpres kita makin sejuk.
Tapi kalau nggak datang satu, Pak Prabowo juga jangan datang.
Sebelum kita bahas.
Mengenai kedatangan Pak Jokowi atau ke Pak Prabowo ke aksi besok.
Tadi ada pernyataan yang cukup kontradiktif ini, Bang.
Antara Pak Yusuf Martak dengan apa yang tadi Bang Egy katakan.
Mengenai unsur-unsur politik di dalam gerakan besok ini.
Bagaimana Mbak Egy menjelaskan ini?
Itu kita ini punya tradisi yang kuat namanya musyawarah.
Tadi takdirnya sebelum saya ke sini.
Jumpa dengan Yusuf Marta.
Wah, tadi saya ngomong begini.
Oh gitu, maksudnya apa?
Ya pokoknya jangan ada agenda politik gitu.
Terus saya baru dengar tadi kan.
Nah, itu dalam pengertian statement.
Memang sejalan dengan rapat-rapat kita sebelumnya yang tidak pernah mengagendakan politik.
Ini nih kita kurang cerdas sih.
Kalau cerdas itu begini.
Kalau yang dimaksud agenda politik.
Ngundang Prabowo, terus Prabowo bicara tentang kampanye.
Itu agenda politik.
Nah, yang dimaksud tidak ada agenda politik adalah.
Sebagai reuni, sebagai silaturahmi.
Kemudian yang penting adalah.
Kalaupun Prabowo datang tidak mengkampanyekan dirinya.
Dengan tiga kategori tadi.
Visi misi, pencitraan diri.
Dan bahasa-bahasa tubuh yang menunjukkan nomor dua dan lain sebagainya.
Nah, kalau itu itu politik. Itu politik baru
Tapi kalau kumpul kemudian memberikan gagasan-gagasan.
Kok nggak boleh? Ini udah norak banget kita berdemokrasi.
Jadi kalau misalnya kumpul kemudian ada konten-konten yang Prabowo segala macam itu nggak apa-apa?
Lihat, undang-undang itu untuk menghukum siapa?
Dalam konteks tadi nggak boleh bicara politik.
Untuk paslon, untuk saya caleg.
Tapi bagi yang hadir.
Mau dihukum apa dia?
Ingat azas legalitas hukum pidana.
Tidak bisa orang dipidana.
Kalau tidak ada hukum yang mengaturnya.
Pertanyaan saya, pasal berapa yang mengatur?
Bahwa kalau ada yang teriak dukung Prabowo terus dihukum.
Jangan norak.
Yang kedua sebentar, dengar dulu.
Tadi kau bilang, oh, sebaiknya Prabowo jangan datang.
Kalau Jokowi urusannya apa kok?
Mau datang nggak datang nggak ada urusan.
Dengan begitu. Nah, artinya kalau kita Melihat bukan begitunya. bukan balancing begitu.
Apa yang sampaikan Bang Egy benar. Cuma.
Cuma soal Bawaslu yang kita waspadai.
Ini merugikan citra Pak Prabowo sendiri.
Kalau Pak Prabowo datang di sana.
Sepanjang Prabowo tidak melakukan kampanye.
Yang saya maksud tadi nggak boleh dihukum. Oke, artinya begini Bang.
Kalau kita nggak ada masalah, Bawaslu-nya yang takut ada pelanggaran-pelanggaran.
Dia datang kok dipersoalkan. Baik, artinya.
Yang nggak boleh itu dia kampanye.
Kalau pendukungnya menyatakan.
Menyatakan dukungan real konkret kepada Prabowo.
Nggak bisa dihukum.
Apa yang Bang Egy sampaikan benar.
Cuma kan ini kan Bawaslu.
Kehadiran Bawaslu, kita ingin hadir Bawaslu di situ juga.
Supaya memang supaya tidak ada ini agenda kampanye. Oke, baik.
Ada satu lagi.
Adinda ini katanya urgensinya apa?
Anda jangan lupa, hidup ini dalam pengertian keimanan itu konjungtur.
Iman tuh naik, turun.
Malah banyaknya turun, yang naik harga melulu.
Iman aja yang turun ini.
Nah, untuk merawat keimanan ini.
Dalam konteks sofan, ka'annahum bunyanum marsus.
Itu perintah ayatnya.
Bersaf-saflah kamu seperti bangunan yang kokoh.
Jadi mesti dirawat.
Persaudaraan dan persatuan.
Itu pentingnya reuni ini.
Di samping itu, maaf sebentar, perjalanan berikutnya.
Kejahatan-kejahatan yang seperti Ahok juga terjadi.
Misalnya Sukmawati menghina Ajan.
Kemudian bendera nih, bendera tauhid dibakar.
Ya, ke mana lu cicing wae.
Harus ada perlawanan.
Dan itu pun kita konstruk hukum.
Kita tidak dengan barbar.
Tidak, kita pakai konstruk hukum.
Kita lapor polisi dan lain sebagainya.
Dan yang terbaru dari Grace Natalie.
Mengindikasikan perda syariah dan Injil.
Dia sebut Injil loh.
Injil itu kitab suci.
Di samping Jabur, Taurat, Injil, Quran.
Dia nggak berani nyebut Quran.
Padahal muatan syariah nggak bisa kalau nggak dari Quran.
Dikatakan tidak adil.
Padahal itu bertentangan diametral.
Artinya begini, artinya Semangat reuni besok. Dengan ayat-ayat Quran, gitu.
Kalau dalam satu kata.
Politik atau gerakan moral?
Merawat kebinekaan, satu.
Ketiga, Undang-Undang Dasar 45.
Yang mendasari bahwa pasal 29 ayat 2.
Untuk tiap warga negaranya melaksanakan.
Nah, sekarang jaminan negara apa?
Kok kita dibegini-beginiin?
Ini negeri kita kan negeri kita semua.
Oke, tadi kita sempat.
Kalau kalian pengen bikin lagi dong di Istora Senayan.
Besoknya kek atau tanggal berapa.
Kenapa jadi sewot sama kita?
Tadi kita sempat membahas mengenai.
Bagaimana peluang atau kemungkinan.
Pak Jokowi atau Pak Prabowo akan hadir.
Atau mungkin Pak Jokowi tidak diundang.
Atau seperti apa?
Ini nanti kita akan bahas usai jeda.
Karena sudah ada informasi bahwa tadi.
Pak Prabowo masih di luar.
Pak Prabowo masih di luar.
Dan Pak Jokowi tampaknya tidak diundang.
Ini kenapa tidak mengundang Pak Jokowi?
Nanti kita akan ulas usai jeda berikut.
Prime News akan kembali sesaat.
Lagi.
anda kembali di prime news
Saya masih bersama dengan tiga narasumber.
Sebelum kita lanjutkan perbincangan.
Mengenai aksi reuni besok 212.
Ini sebenarnya untuk siapa, untuk apa?
Dan bagaimana dengan pembahasan mengenai
Adanya nuansa politis di dalamnya.
Tadi kita sudah membahas mengenai besok.
Pak Jokowi atau Pak Prabowo atau bagaimana?
Tadi juga sudah diulas oleh Mas Pangi.
tapi kita dengarkan terlebih dahulu
Pernyataan dari Pak Selamat Ma'arif.
Mengenai kepastian tamu-tamu yang hadir.
Termasuk Presiden Jokowi dan juga calon presiden.
Ada beberapa hal pertimbangan.
Kenapa kita memutuskan untuk tidak mengundang.
Secara tertulis kepada Bapak Jokowi.
Masukan dari para ulama-ulama kita.
Termasuk arahan dari imam besar kita.
Untuk tidak mengundang Jokowi.
Dengan alasan kita melihat sampai saat ini.
Pak Jokowi kurang begitu respect terhadap.
Gerakan 212 dan terkesan bagi kami.
Kurang mensyukuri nikmat 212 yang Allah.
Berikan sama kita.
Kemudian pertimbangan berikutnya juga.
Masih terjadi ya sampai saat ini.
Kriminalisasi terhadap ulama-ulama.
Dan beliau yang harus bertanggung jawab terhadap.
Kasus kriminalisasi yang ada di negara yang kita cintai.
Ini sampai saat ini.
Karena beliau sebagai pemimpin negara.
Kemudian pertimbangan kedua, kami meyakini bahwa.
Yang hadir besok itu mayoritas besar itu.
Yang tidak puas, bahkan kemungkinan besar.
Kecewa dengan kerja Pak Jokowi selama 4 tahun ini.
Sehingga kita agak mengkhawatirkan kalau nanti.
Pak Jokowi hadir, ada hal-hal yang membuat beliau tidak enak.
Karena bagaimanapun kita harus menghargai.
Presiden sebagai kepala negara.
Kita harus menjaga presiden sebagai kepala negara.
Adalah simbol negara, itu nggak boleh diganggu.
Yang berikutnya harus juga menjaga perasaan beliau.
Kita menjaga itu semua lah.
Sehingga untuk keamanan bersama.
Kita batal untuk mengundang Pak Jokowi pada acara besok, Mbak Fani.
Ya, itu tadi founder yang kami lakukan di CNN Indonesia Newsroom.
Sekitar 1 jam yang lalu.
Artinya masih cukup baru informasi itu kami dapatkan.
Saya ingin ke Bang Rasman.
Dengan segala alasan tadi yang sudah disampaikan oleh Pak Selamat Marif.
Pak Jokowi tidak diundang dan sebagainya.
bang rasman melihat ini seperti apa
Nah, inilah potretnya.
Baru aja 2 hari yang lalu.
Saya live bersama Pak Slamet Ma'arif.
Beliau mengatakan itu mengundang Pak Jokowi.
Mengundang Kiai Haji Ma'ruf.
Amin mengundang Pak Prabowo.
Mengundang Pak Sandiaga Uno.
Tadi juga masih sama.
Tiba-tiba berubah satu jam yang lalu.
Saya lebih percaya dengan sosoknya seorang Egy Sujana.
Daripada seorang ulama yang seperti itu.
Dia pewaris para nabi.
Kalau bicara jujur.
Harus sama hati dengan perbuatan.
Kalau begitu saya dapat menafsirkan bahwa besok ada unsur politiknya.
Berarti relevan dengan yang disampaikan Bang Egy.
Kami besok akan melakukan reuni.
Untuk mendukung Prabowo Sandi.
Nggak ada urusan.
Nggak ada yang melarang.
Tapi kenapa Anda harus tutupi ini?
Dengan mengatakan tadi bahwa kurang respect.
Mendengar imam besar dari Mekah, saya ke sana.
Disuruh Bang Egy.
Saya sudah katakan bang, abang di sana beri warna.
Benar nggak, Bang?
Kausana Rasman, beri warna.
Saya beri warna sekarang.
Kalau nanti terpilih Pak Jokowi.
Saya akan menyampaikan pikiran-pikiran Bang Egy.
Dan pikiran saya tentang Indonesia ini.
Kalau terpilih nanti Pak Prabowo.
Saya akan sampaikan ke Bang Egy.
Bang Egy yang akan memutar situasi itu di sana.
Ini konsep kita berdua gitu loh.
Kenapa saya ini menjadi berbeda?
Jadi saya katakan lebih baik seperti Bang Egy.
Katakan yang sejujurnya.
Jangan ada dusta di antara kita.
Kok Anda robah itu gitu.
Nah, makanya kalau ini yang terjadi.
Potret dari masyarakat.
Ternyata memang benar.
Ada agenda terselubung yang dibuat.
Kalau memang nggak suka kepada Pak Jokowi.
Nggak ada apa-apa.
Nanti kalau ada yang pendukung Pak Jokowi.
Silakan membuat acara.
Saya juga belum tentu datang kok.
Dalam persoalan-persoalan itu.
Saya juga punya sikap sendiri.
Saya masuk di partai PKB.
Tapi apakah saya sependapat dengan pemimpin negeri ini seluruhnya?
Tapi saya perlu katakan bahwa.
Sikap-sikap yang berbeda.
Seperti cara Pak Saif.
Selamat Ma'arif ini akan membuat kita benturan.
Kan sudah berbeda kami.
Apa yang disampaikannya semuanya logika.
Seluruhnya masuk di akal pikiran saya.
Tapi dengan bahasa Pak Selamet Ma'arif sebagai ketua.
Maka saya katakan kepada beliau, "Bang,
Yang sering saya lihat Bapak itu keluar satu.
Dari rumahnya Pak Prabowo.
Mengatakan ada kriminalisasi.
Kemudian datang ke Mabes Polri.
Saya sudah tahu itu, biasanya saya kok kuasa hukum.
Masalah Grace Natali.
Itu biasanya melapor Bang Ika.
kalau nggak bang egy yang melapor
Pasti saya yang disuruh.
Tapi apakah saya berbeda dengan Bang Egy?
Kita bersama untuk memperbaiki bangsa ini.
Karena kedua sosok ini perlu orang di dalamnya.
Oleh karena itu.
Maka menurut saya.
Kalau begini cara Pak Slamet Ma'arif.
Ganti dia dengan Bang Egy Sujana.
Ini permintaan saya.
Karena konteks keimanan dia sebagai ulama.
Pembicaraan dia sebagai seorang pemimpin.
Karena ingat ya.
Bahwa orang tua saya juga ulama.
Tidak ada kalau dalam konteks ajaran agama.
Al-Islamu ya'lu ala yu'la alaih.
Tidak ada yang lebih tinggi.
Yang lebih mulia.
Kecuali Islam dalam konteks saya.
Tapi bagi orang lain.
Pasti dia akan mengatakan agama dia yang paling benar.
Tapi bagaimana dengan cara Grace Natali?
Saya setuju beliau ini mengkritisi itu.
Karena memang sumbernya Al-Quran.
Sumber mereka Injil, Mazmur, Taurat, Zabur.
Itu semuanya ada.
Dan itu agama samawi.
Tapi apakah kita harus berbenturan di sini?
Maka saya katakan terjawab sudah.
Bahwa Selamat Ma'arif berbohong.
Dia mengatakan 2 hari yang lalu.
Live by phone akan mengundang.
Kemudian hari ini.
Kemudian tadi masih ada pembicaraan saya dengan dia.
Dan kemudian Pak Marta bersumpah.
Kontraproduktif dengan Bang Egy.
Lalu kemudian sekarang mengatakan tidak diundang.
Karena mengatakan tidak respect.
You kalau benci.
Janganlah karena kalian membenci seseorang.
Lalu kamu berlaku tidak adil kepada dia.
Saya mau dijawab Bang Egy itu pertanyaan itu.
Oke baik, Bang Egy.
Menjawab itu bagaimana?
Undang mengundang tadinya.
Mau diundang Pak Jokowi.
Dua-duanya begitu ya Bang Rasman ya.
Terakhir tadi terbaru tidak diundang.
Tapi ke Pak Prabowo sudah secara lisan.
Bang Egy bagaimana melihat ini?
Slamet Ma'arif ini adik kita ya.
Waktu pergantian pemimpin.
Kemudian ganti ke Maruf.
Itu saya salah satu yang mengusulkan Slamet ini.
Jadi ngapain saya mau jadi ketua 212, orang saya yang usul.
Sudah salah pilih ya, Bang.
Dulu kan belum ada kesalahan.
Tunjuk terus orang, Bang. Enggak lah. Ini.
Ini cara saya mendidik.
Yakub Binaku.
Iya, betul, Bang.
Jadi orang terkenal.
Cara memahaminya ya.
Kalau cermat tadi.
Apa yang dikatakan Adinda Selamat Ma'arif tadi.
Dari berbagai macam-macam ulama.
Dari yang dimaksud Imam Rizik.
Dia sebagai pelaksana mesti tunduk.
Kepada perintah ulama.
Jadi bukannya Selamat Ma'arif berbohong.
Atau ingkari janji.
Dia lebih taat kepada ulama.
Karena memang doktrin di kita itu.
Taat kepada Habib Rizieq.
Sebagai imam besar umat Islam.
Jadi keputusan itu memang berangkat dari sejumlah
Kalau menurut pengakuan dari Selamat tadi kan.
Ada masukan dari berbagai ulama dan dari imam besar.
kalau bang egy sendiri setuju tidak
Kalau kemudian diundang dua-duanya capresnya?
Kalau saya dalam perspektif demokrasi setuju aja.
Apa yang nggak setuju?
Kalaupun diundang juga Jokowi nggak berani datang.
Jadi kalau saya melihat ya,
Soal hadir atau tidak ya.
Baik sosok dua ini.
Kalau pertama tadi.
Kalau hadir, hadir keduanya.
Karena akan meneduhkan.
Menyematkan rasa persatuan kesatuan bangsa.
Itu yang penting.
Nah, kalau tidak hadir.
Tidak hadir keduanya.
Kalau Pak Prabowo hadir di sana.
Yang kita khawatirkan bukan sayanya.
Sudah mulai itu mencari.
Titik-titik mana pelanggaran.
Itu kata Bang Egy benar.
Tidak bisa dikontrol lagi.
Dan girohnya semangatnya kan beda.
Pokoknya kita nggak pilih pemimpin yang zolim.
Pemimpin yang mengkriminalisasi ulama.
Kita fokus ke Pak Prabowo kan begitu.
Nah, artinya menurut saya.
Yang sulit dihindari.
Memang orator orator nantinya.
Ditambah memang Pak Prabowo ada di sana.
Berarti simbolnya sudah kelihatan.
Nah, akhirnya dicarilah kesalahan-kesalahan.
Nah, Bawaslu tinggal mencatat tuh.
Nah, akhirnya menyulitkan Pak Prabowo juga.
Dianggap banyak melakukan pelanggaran.
Meskipun sampai malam hari ini.
Kita belum ada informasi ya.
Pak Prabowo akan hadir atau tidak.
Konstruk berpikir dan menjadi hukum ya.
Kan tadi saya sudah bilang.
Adalah si paslon.
Dan kita caleg.
Hukum untuk itu.
Bukan untuk pendukung.
Itu harus dipahami satu.
Kalaupun Prabowo datang.
Tapi dia tidak melakukan indikasi-indikasi yang dimaksud dengan pelanggaran kampanye.
Bawaslu mau nyatet apaan? Baik, Mas Panggi.
Ada tidak sih efek elektoralnya begitu?
Karena itu saya tahu diri.
Saya biasanya orator bisa.
Tapi saya nggak bicara.
Besok Bang Egy akan bicara ya?
Kita harus jeda terlebih dahulu, Bang Rasman. Kita
Saya tahu betul.
Sebagian besar dari PA 212 itu khawatir.
Karena Bang Egy ini nggak bisa direm.
Karena apa yang menurut dia.
Itu yang akan dia sampaikan.
Nanti kita lanjutkan usai jeda.
Saya juga akan ke Mas Pangi untuk membedah.
Apakah ada efek elektoralnya begitu untuk besok?
Kita break terlebih dahulu.
Prime News akan kembali sesaat lagi.
Efek elektoralnya kalau besok Prabowo datang.
Apakah memberikan citra positif?
Justru sebaliknya, kalau memang Pak Jokowi karena juga tidak diundang ternyata.
Akan memberikan efek negatif.
Atau sudah semakin terasa polarisasi ini?
Kalau secara insentif elektoral.
Kedua-duanya bisa dapat panggung ini.
Misalnya kalau Pak Prabowo nggak datang.
Pak Jokowi datang.
Kemudian mereka walaupun Pak Jokowi yakin.
Kemudian menjelaskan tuduhan terhadap dia selama ini.
Kemudian dia menyalami, menyapa.
Kemudian memberikan empati, solidaritasnya.
Mereka mendukung penuh kegiatan ini.
Bahkan menjamin yang hadir di reuni 212 selamat sampai ke rumah.
Tidak ada yang terluka.
Tidak ada satu tetes darah pun yang mengalir.
Itu kan citranya elektoral bagi Pak Jokowi.
Artinya beliau mampu menjadi pemimpin.
Tidak hanya untuk agama tertentu.
Untuk golongan tertentu.
Tapi untuk semua yang ada gitu. Nah.
Nah, ini yang kita tunggu-tunggu juga.
Sebetulnya ya baiknya memang keduanya.
Untuk mendapatkan elektoral itu.
kalau hanya pak prabowo besok yang hadir
Prabowo yang datang juga.
Pak Prabowo juga akan mendapat panggung juga.
Bahwa inilah pemimpin yang sebetulnya lama kita tunggu tunggu.
Dan inilah momentumnya.
Nah, tetapi kemudian kehadiran Pak Prabowo yang agak rumit adalah.
Ya, tertuduhlah Pak Prabowo menjadi dalang atau desain.
Padahal ini Pak Prabowo nggak tahu menahu soal ini.
Dan beliau kan masih di luar negeri juga.
Nah, artinya baik Pak Prabowo maupun Pak Jokowi sedang mengkalkulasi.
Nah, kalaupun tidak diundang tadi.
Berarti Pak Jokowi udah.
Confirm tidak hadir begitu.
confirm tidak hadir
Tapi kalau dengan kemarin.
Kan Pak Jokowi diundang.
Pak Ma'ruf diundang.
Nah, harapan kita.
Harapan politik kita kan begitu.
Kita ingin bagaimana menyematkan keteduhan.
Menyematkan persatuan dan kesatuan.
Diksi perasa yang besok saling fitnah.
Pemerintah juga hari ini sudah sadar.
Dulu orang mau lakukan aksi 212.
Di tengah jalan di stop mobilnya.
Masih ingat itu kita.
Peristiwa bentangan empiris itu.
Dan sekarang tidak terjadi.
Pemerintah sangat tidak represif.
Tidak melakukan apa namanya.
Jangan sampai kemudian besok misalnya PNS dilarang.
Nah ini pemerintah sudah meneduhkan.
Karena belum ada konfirmasi dari Pak Prabowo.
Artinya menurut Anda juga Pak Prabowo juga masih mengkalkulasi.
Ini kan jebakan sebetulnya, Mas.
Kalau misalnya jebakan ini.
Jebakan Batman ini bisa dikelola dengan baik.
Piawai mahir mengolah ini.
Mana yang terjebak aja.
Kalau besok ada yang.
Rusak citra.
ini yang akan kita berbahaya nanti
Ini yang akan kita berbahaya.
Bahaya nanti. Oke, silakan Ini yang justru yang berbahaya.
Enggak, siapa yang mau jebak?
Kalau mau jebak justru diundang.
Nanti dibikin kondisional.
Itu namanya jebak. Ini.
Enggak diundang.
Ya, maksudnya adalah.
Ini nggak ada jebakan-jebakan. Tapi kalau
Tapi kalau misalnya Pak Prabowo datang, Bang Egy.
Masalah.
Prabowo-nya tidak mengindikasikan tiga hal penting.
Di dalam kategori pelanggaran kampanye.
Sekedar datang saja tidak apa-apa.
Nggak ada apa-apa.
Kan ada acara kawinan.
Terus dia nggak boleh datang lagi.
Ini kan kesan isu.
Terakhir Bang Rasman.
Melihat ini bagaimana?
Besok acaranya seperti apa Bang Rasman?
Saya sudah hampir bisa mengkalkulasi.
Setelah mendengar penjelasan dari Pak.
Saya yakin memang.
Panggung ini dipersiapkan untuk Pak Prabowo.
Hadir atau tidak hadir Pak Prabowo.
Jawabannya sudah jelas.
Reuni besok itu adalah arahnya untuk mendukung Prabowo Sandi.
Selesai sampai di situ.
Kenapa nggak jujur aja dengan kata kata Bang Egy tadi?
Kenapa tidak ngomong aja terus terang?
Sehingga kita tahu.
Untuk apa kan selama ini?
Kita debat sekian hari.
Itulah yang saya katakan tadi.
Kalau Bang Egy yang mereka pasang di sana.
ini saya tidak tahu
ini saya tidak tahu
Saya dibilang melamar TPUA.
Terakhir saya menjadi bagian media massa.
Ending dari statement kita pada malam hari ini.
Ternyata memang besok itu ada unsur politiknya.
dan karena itu maka buat apa selama ini dirambu dengan kata kata membuahi orang
Siapa yang akan menjadi pemimpin negeri ini?
Sebagai seorang muslim saya akan lakukan yang terbaik.
Sayang sekali, singkat saja.
Kalaupun indikasi politik juga ada.
Nggak ada pelanggaran hukum.
Gak ada masalah ya, Nggak ada masalah. Hukum apa yang
Oke.
Cuma yang.
Yang Rasman Gondok ini kok nggak jujur.
Gitu aja. Iya. Kalau masalah pelanggaran hukum pasti tidak.
Pasti tidak ada.
Lihat seperti apa besok acara reuni.
Mudah-mudahan berjalan lancar.
Terima kasih banyak Bang Egy sudah hadir malam hari ini.
Bang Rasman, terima kasih sudah hadir.
Mas Panggi, terima kasih sudah hadir di Prime News malam hari ini.
Dan kami akan segera kembali saat lagi.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia.